Apa sih mau lo?
Udah lama banget loh mereka gak reunian kayak gini.
Terakhir tuh kan SMA kan?
Mereka kayak gimana sih?
Pasti My Prince yang paling keren.
It's okay, Mel, yang penting lo masih bisa denger.
Kalian pokoknya malam ini harus tampil maksimal.
Pasti mau ngeliat gue nyanyi, ya kan?
Gak usah GR deh.
Gue ada urusan sama Pak Regar.
Sekarang kalian mulai main ya.
Tunjukkan performa kalian buat tamu spesial kita.
Tuh, yang ada di pojok sana.
Sekarang main ya.
Saya ada perlu sama kamu.
Saya pengen ngomong sesuatu.
Oh, no, no, no, no.
No. Oke. Udah tenang aja. Yeah. Gue kan orangnya santai. Alright.
Kalau begitu kita ngobrolnya jangan di sini, di luar aja.
Biar nggak berisik.
Oke. That's good, that's good. Ya.
My Prince, walaupun gue gak bisa lihat, gue ke sini mau denger lo nyanyi.
Semangat ya, my prince, I love you. Semangat.
Ada apa, Pak Regar?
Begini Niko, kenalkan ini this is Putri.
Dari dulu bercanda terus.
Iya, terus.
Dia mau coba untuk.
Kalau di sini.
Masih butuh waiters.
Barangkali Putri bisa bekerja di sini.
She's nice girl.
And so perfect.
Kebetulan semenjak band Dead Flower ini manggung di sini.
Tamu-tamu itu makin rame.
Jadi kan otomatis saya butuh pegawai tambahan.
Kamu sudah punya pengalaman di kafe?
Iya, saya memang sebelumnya juga kerja di restoran sebagai pelayan, Pak.
Jadi saya nggak usah capek-capek buka lowongan pekerjaan lagi, ya.
Kamu kalau mau besok bisa langsung bekerja di kafe ini, Putri.
Emangnya saya nggak perlu diwawancara dulu, Pak?
Nggak perlu, Putri.
Saya sudah hafal banget dengan nih, Pak Regar.
Dia sahabat kecil saya dari SD, SMP, SMA.
Ya udah, besok kamu mulai kerja ya.
Makasih banyak ya, Pak.
Makasih ya, Pak Regar.
Din, perkenalkan ini Putri.
Dia mulai bekerja di kafe kita besok ya.
Jadi tolong kamu ajarin sama Putri tata cara kerja di kafe ini.
Putri kan pasti belum tahu, ya kan?
Akhirnya gue punya teman kerja juga.
Semoga cocok ya, Put.
put teman gue ke toilet bentar ya
Perasaan kemarin enak. Pangeran.
Kenapa penampilan kalian berantakan banget begini? Hah? Kemarin-kemarin oke-oke aja. Gak enak sama tamunya tuh. Sorry ya, Pak.
Buruan tuntun gue. Gak bisa, gak bisa, gak bisa. Tuntun gue, buruan, buruan. Aduh, tuntun gue buruan. Buruan tinggalin sih. Woi! Lo gak profesional banget sih. Lo gak bisa dong ninggalin
Gitu aja di saat perform. Kita tuh di
Bayar untuk profesional. Jadi kita harus profesional juga. Diam lo. Lo gak usah ngomong ke gue soal profesional. Lo ngaca gak? Lo pikir diri lo profesional?
Dan sekarang lo berdiri depan gue, sok ceramahin gue soal profesional. Hmm? Lo mau tahu siapa yang gak profesional? Lo yang gak profesional. Sorry. Gue datang on time.